Perayaan Hari Ulang Tahun Persebaya Surabaya ke-90 di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya, Jawa Timur.
Berlangsung meriah. Pesta kembang api serta adu kreativitas supporter.
Mewarnai berlangsungnya perayaan Anniversary Game.
Pesta kembang api memukau 50.000 bonek mania yang merayakan pesta ulang tahun Persebaya Surabaya ke-19.
Di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya, Jawa Timur pada Sabtu malam.
Adu kreativitas bonek dalam membuat koreografi dan pesta flare juga menyemarakan pesta.
Bonek yang memadati tribun penonton mengakhiri laga uji coba bertajuk Anniversary Game.
dengan menyalakan kembang api dan flare.
Presiden klub Azrul Ananda mengapresiasi perayaan ulang tahun Persebaya.
Luar biasa perayaan hari ini, stadion sebesar ini, salah satu stadion terbesar di Indonesia, penontonnya penuh.
Meriah dan paling tidak kita sudah menunjukkan bahwa.
Persebaya sudah berbeda sekarang dan supporternya pun kalau kita lihat ini adalah supporter sepak bola menurut saya terbaik di Indonesia. Di usia yang ke-9.
di usia yang ke sembilan puluh tahun ini persebaya selalu didukung oleh bonek
Dan Persebaya juga diharapkan dapat lolos ke Liga 1 Indonesia musim depan.